Usai dideklarasikan sebagai calon presiden pilihan Nasdem, Anies Baswedan mulai melakukan safari politik.
Kali ini Anies menyambangi markas Partai Demokrat.
Bertemu Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono di kantor DPP Pusat Demokrat sejak Jumat pagi.
Anies menyebutkan pertemuan dilakukan secara santai.
Dalam perbincangan, Anies dan AHY mengaku memiliki kesamaan visi misi.
Meski tidak secara gamblang, Anies dan AHY memberi sinyal adanya potensi koalisi untuk bertarung pada Pilpres 2024 mendatang.
Semoga kedatangan Mas Anies ini juga semakin mendekatkan.
Beliau, saya tadi mengatakan semakin dekat dengan keluarga besar Partai Demokrat.
Mas Anies memiliki visi dan spirit yang sama.
Oleh karena itu, tidak heran ketika chemistry yang terjadi juga makin kuat.
Karena kami dipertemukan oleh visi, misi, prinsip, dan etika untuk memajukan bangsa ke depan.
Insya Allah nanti kita akan ada kelanjutannya.
Dan harapannya kelanjutannya itu akan membuat arah untuk kemajuan Indonesia yang lebih baik ke depan.
Kita semua sedang dalam percakapan apa yang sudah dilakukan oleh Partai Nasdem.
Sekarang kita berbicara juga dengan teman-teman di Demokrat.
Nanti percakapan juga meluas dengan PKS yang mudah-mudahan nanti membangun sebuah aliran baru.
Usai bertemu Demokrat, Anies Baswedan dikabarkan akan melakukan pertemuan dengan petinggi Partai Keadilan Sejahtera (PKS).
Nasdem, Demokrat, dan PKS diisukan akan berkoalisi pada pemilihan presiden 2024 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.